Ntar, ntar. Ah. Pesan Pak Jokowi gimana, Pak? Pesan Pak Jokowi, arahan khususnya dari Pak Jokowi seperti apa untuk Pak? Oh.
Saya rasa kembali kan kita baru rapat hari Rabu.
Dan di situ mungkin baru kita diskusi strategi-strategi untuk ke depan.
Kalau beliau mengarahkan sangat sederhana.
Bahwa tentu kami panitia bekerja juga tidak hanya untuk beliau.
Tapi bagaimana untuk juga rakyat ke depan.
Itu yang terpenting gitu.
Pak, sudah lama Pak, berarti sudah ditawarkan, diajak sama Pak Jokowi gitu.
Baru 20 Agustus.
Pak Erick, apa yang membuat Bapak akhirnya memutuskan mau bergabung menerima?
Kampanye sebagai seorang pengusaha, Pak.
Apa yang akhirnya membuat Bapak mau bergabung? Alasannya, Pak?
Ya, saya rasa kembali kan kalau dilihat dari track record saya.
Itu kan hanya di media dan olahraga.
Dan tentu kenapa saya memilih dua usaha itu karena saya mencintai bisnisnya.
Jadi kalau dilihat kan mungkin kalau kakak saya ada bisnis lain.
Tapi kalau saya sebagai pribadi hanya fokus di situ.
Nah, sama juga pada saat ini tentu kan.

Ini sebuah pilihan.
Tetapi apa yang saya lihat dari Pak Joko Widodo sendiri.
Kekuatan beliau sebagai hati nuraninya untuk rakyat.
Dan untuk membangun Indonesia itu menjadi pilihan saya.
Saya rasa tadi Pak Joko Widodo sudah menjelaskan bagaimana diharapkan.
Poin saya di sini sebagai profesional.
Dan alhamdulillah selama ini.
Memang kerjaannya sudah ditinggal 2 tahun 3 bulan.
Dan ternyata alhamdulillah jalan juga.
Jadi saya rasa ini juga kesempatan tadi.
Usaha-usaha yang kebetulan kembali pada saat ini Allah berikan kepada saya.
Ya bisa berjalan baik dengan kepercayaan kepada profesional saya.
Nah, ini aja saya lihat bahwa ini sebuah tantangan besar.
Tetapi ini juga sebuah amanah.
Yang harus memang.
Kita laksanakan sesuai dengan visi misi.
Dan tentu track record yang pernah ada di Pak Joko Widodo sendiri selama ini.
Jadi bukan istilahnya di sini saya melihat sebuah visinya beliau.
Tetapi justru yang mempengaruhi saya daripada track recordnya beliau sendiri sebelumnya.
Pak, siap bertarung dengan politisi oposisi, Pak?
Siap bertarung dengan politisi oposisi?
Saya rasa kuncinya kan bukan bertarung.
kalau kita ciptaan kita bisa berjalan dengan politisi oposisi
Pemerintah Indonesia, kita harus bersahabat.
Tapi juga bermartabat.
Kalau Pak Joko Widodo sendiri berpelukan dengan Pak Prabowo.
Ya saya juga nanti pelukan dengan Pak Sandi di lapangan basket.
Beberapa survei suara Pak Jokowi ini kalah untuk meraup suara anak muda.
Gimana Pak kira-kira untuk strategi?
Khusus dari Ya.
Nanti kan baru dimitingkan Rabu.
Saya juga baru ditelepon oleh beliau-beliau baru tadi jam 2.
Saya rasa terlalu dini untuk bicara itu.
Ya, tapi kita akan persiapkan sesuai dengan tadi.
Visi misinya, bukan karena kita ingin membohongi rakyat.
Ataupun mengkamuflase rakyat.
Ini yang kita janjikan tidak gitu.
Pak Erick kan dikenal dekat dengan Pak Sandiaga Uno.
Bakal Pak Sandiaga juga sempat mengatakan akan bisa terganggu.
Khawatir dengan hubungan ini, bagaimana Pak tanggapannya?
Insya Allah enggak.
Kita kembali kalau kuncinya profesional.
Dalam sebuah persahabatan itu kan.
Lihat hari ini.
Tetapi lihat masa lalu dan masa depan.
Dan kita sebagai manusia itu kan hidupnya seperti ini.
Kadang-kadang di atas, di tengah, di bawah.
Nah, kita harus siap atas perubahan itu.
Dan insya Allah kami di sini sendiri.
Tadi kalau dibilang bertarung kita keberatan.
Di sini kita ingin mempunyai.
Pesta demokrasi yang bersahabat.
Menunjukkan kepada dunia.
Bahwa kita bangsa besar.
pak erick sebaliknya pak
bapak sebagai seorang
Sebagai seorang Walaupun strategi dan juga konsep nanti bagaimana menjalankan tim pemenangan ini akan dibahas, namun apa
tipe penanganan ini akan dibahas
namun apa yang sebenarnya pak erick tawarkan
Pak Jokowi dan juga para
Saya nggak menawarkan apa-apa.
Konsep apa yang ditawarkan oleh Pak Erick?
Saya tidak menawarkan apa-apa karena.
Saya waktu itu dipanggil beliau.
Lalu dipertemukan oleh sahabat-sahabat.
Yang memang sudah kenal lama.
Saya diminta sumbangsi dari segi manajemen dan pemikiran.
Dan tentu saya
dan tentu saya mesti banyak belajar
Dari teman-teman yang sudah jauh berpengalaman.
Tetapi di sini kan kuncinya tadi.
Beliau juga bicara bagaimana manajemen.
Itu yang lebih daripada saya pahami.
Kalau dari segi usaha, Pak, kan Bapak berpengalaman.
Perekonomian saat ini khususnya dolar, Pak, sedang melemah. Kira-kira nanti mungkin.
Pak? Bagaimana menjawabnya, Pak?
bagaimana menjawabnya pak
bagaimana menjawabnya pak
Nanti lah itu.
Saya rasa begini bahwa.
Kalau kita melihat kondisi ekonomi dunia.
Itu memang sekarang sudah terjadi equilibrium.
Apakah dibilang ekonomi Indonesia jelek?
Data-data menunjukkan beda 9.
Dan sekarang jauh posisinya.
Tetapi ini ada equilibrium.
Yang terjadi di dunia.
Dan tentu pasti.
Ada yang lebih ahli dari saya.
Yang tentu pada saat ini di pemerintahan.
Karena pada saat ini kan kita bicara baru calon.
Saya tidak mau misalnya.
Atau tim kami.
Tidak mau mengatasnamakan pemerintah.
Karena saya yakin pemerintah lebih tahu.
Saya rasa banyak sekali figur-figur.
Yang kuat di pemerintah, di ekonomi.
Dan insya Allah pasti ada hal-hal yang akan disampaikan.
Masing-masing negara punya suatu strategi sendiri-sendiri.
Apa yang terjadi di Turki buat sendiri.
Apa yang terjadi di negara lain buat sendiri.
Nah, tentu itu ada hal yang lebih expert dari kita semua.
terima kasih ya
terima kasih ya